Penyidik Badan Reserse Kriminal Polri Kamis sore melakukan penggeledahan di Gedung Bulog, Divisi Regional DKI Jakarta di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Hasilnya petugas menemukan sejumlah dokumen mengenai kasus pengoplosan beras. Ini kasus sama sebenarnya, tapi menarik terus diikuti ya.
Yang terjadi di Pasar Induk Cipinang beberapa waktu lalu.
Setelah melakukan penggeledahan sekitar 6 jam, petugas Bareskrim Polri berhasil membawa sejumlah dokumen dan satu unit CPU.
Dari sebuah ruangan di lantai satu gedung Bulog.
Selain itu petugas menangkap Kepala Bulog DKI Jakarta, Agus Dwi Irianto, dan sejumlah pegawai Bulog.
Penggeledahan ini merupakan pengembangan kasus pengoplosan beras di Pasar Induk Cipinang yang terjadi beberapa waktu lalu.